Itu pertemuannya sudah sebulan yang lalu. Ada Jadi ada beberapa program-program yang terkait dengan Jakarta, ada kaitannya dengan TNI. Kemudian kita membahas.
Sama. Pembahasannya lebih banyak urusan pekerjaan terkait dengan Jakarta ini. Itu hampir sebulan lalu kira-kira.
Pak, kan saat ini memang Bapak diamanahkan oleh Nasdem untuk mencari seorang cawapres. Sosok hingga saat ini seperti apa perkembangannya? Sosok mana yang Bapak lihat?
Pertama, waktunya masih panjang, kita tidak terburu-buru untuk menentukan. Kemudian yang kedua, proses pembentukan koalisi masih berjalan.
Jadi saya rasa.
Akan lebih bijak apabila proses peninjauan pemasangan.
Dilakukan dengan seksama dan bukan dalam tempo yang sesingkat-singkat.
Saya rasa tidak ada ketentuan apa pun. Kita lihat, saya melihat tiga kriteria.
Satu, memberikan kontribusi dalam proses pemenangan.
Kedua, membantu memperkuat koalisi.
Yang ketiga, bisa membantu dalam pemerintahan yang efektif.
Tiga pertimbangan itu yang menjadi faktor.
Dan nama belum ada.